Juga selain dari Tiongkok, dan saat ini petugas sudah bisa mengamankan kapal Runzheng dari Tiongkok ini untuk kemudian dibawa ke SDKP ya. Saya sampaikan, jadi.
jangan lupa subscribe like komen dan share